Surat keputusan bersama tiga menteri menetapkan libur panjang akhir tahun ini yaitu 11 hari.
Sebagian warga telah merencanakan berbagai kegiatan di luar rumah untuk menikmati waktu libur.
Bagi warga yang berencana berlibur ke luar rumah, pahami resiko penularan COVID-19.
Sebab data yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia menunjukkan ada tiga momentum yang menyebabkan kenaikan jumlah kasus COVID-19.
Kita akan lihat yang pertama.
Ini adalah momentumnya pada libur Idul Fitri tanggal 22 hingga 25 Mei 2000.
Kita lihat di sini 10 hari sampai 14 hari setelahnya.
Ada kenaikan angka positif COVID-19 secara harian dan juga mingguan secara kumulatif ini 69 sampai 93%.
Sejak hari libur Lebaran.
Kita lihat di sini.
Kemudian yang kedua, kita akan lihat momentum yang kedua.
Ini adalah libur tanggal 20 hingga 23 Agustus 2022.
Ini juga dihitung dengan rentang waktu yang sama ya.
Ini kenaikannya mencapai 58 hingga 118% kasus positif COVID-19 kumulatif harian dan mingguan.
Dan ini menciptakan atau memicu kenaikan positivity rate.
Dan kita lihat di sini yang terakhir, momentum terakhir.
Ada libur 28 Oktober hingga 1 November 2022.
Akhirnya pada tanggal 13 November.
Satgas Penanganan COVID-19.
RI mencatat bahwa ada kenaikan kasus atau rekor yang paling tinggi selama pandemi COVID-19.
Yaitu di angka 5.444 kasus.
Sehingga ini harus diwaspadai jika keluar atau menggunakan waktu libur Anda untuk keluar rumah.
Tentunya ini harus menjadi perhatian.
Karena setiap kali ada libur panjang, ini ada penambahan kasus yang sangat signifikan.
Jangan sampai Anda dan keluarga Anda, orang terdekat Anda.
Terinfeksi COVID-19, tentunya penerapan 3M.
Jaga jarak, menggunakan masker, kemudian juga mencuci tangan.
Ini tidak boleh dilupakan bagi Anda yang berlibur maupun tidak.
Tapi bagi semua yang ingin keluar rumah.